Warga terdampak banjir Kota Padang, Provinsi Sumatera Barat datangi dapur umum untuk mendapatkan makanan.
Akibat banyaknya warga yang datang, dapur umum tidak bisa memenuhi kebutuhan semua warga terdampak banjir.
Karena sudah melebihi kapasitas ketersediaan bahan.
Silih berganti, warga Dadok Tunggul Hitam, Kecamatan Koto Tangah, Kota Padang, Provinsi Sumatera Barat,
Yang terdampak banjir mendatangi dapur umum untuk mendapatkan makanan pada Jumat malam.
Karena keterbatasan bahan makanan, dapur umum yang didirikan oleh Satbrimob Polda Sumbar ini pun
Tidak bisa memenuhi kebutuhan semua korban banjir.
Ditargetkan untuk memenuhi kebutuhan 500 orang korban banjir.
Namun, jumlah warga yang datang mencapai 700 orang lebih.
Sehingga di antara mereka harus puas pulang membawa nasi tanpa lauk.
Target kita satu hari ini 500 sampai 600 ini melebihi kapasitas.
Jadi kita sudah sosialisasikan, kita sudah distribusikan kepada warga.
Ratusan sampai 800-an. Itu dalam, jadi memang warga yang datang menjemput ya, Bang?
Ya, warga yang menjemput ke sini.
Kadang ada perwakilannya, ada RT-nya atau mungkin ketua pemudanya yang di belakang datang ke sini perwakilan.
Nanti kita butuh, kita serahkan kepada mereka.
Ya, karena emang udah habis. Tadi siang kan kita nggak bisa keluar karena terkurung di dalam.
Tadi emang nggak datang ke sini, soalnya terkurung di bawah.
Di sana nggak bisa di sini.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah.
Sebelumnya, cuaca ekstrim di Sumatera Barat menyebabkan banjir di 5 wilayah kota dan kabupaten.
Selain Kota Padang, banjir juga melanda Kabupaten Pesisir Selatan Pasaman Barat, Padang Pariaman, dan Kabupaten Kepulauan Mentawai.
Pada Jumat pagi, tim gabungan mengevakuasi korban banjir menggunakan perahu karet.
Di daerah Jalan DPR, Kelurahan Air Pacah, Kecamatan Koto Tangah, Kota Padang.
Di wilayah ini lebih dari 500 orang diungsikan.
Selain menyebabkan banjir di 10 kecamatan Kota Padang, cuaca ekstrim yang melanda Provinsi Sumatera Barat juga menyebabkan ditutupnya akses jalan menuju Bandara Internasional Minang.
Aparat Polres Padang Pariaman menutup akses jalan menuju bandara via jembatan kembar ini demi alasan keamanan.
Jembatan dinilai rawan ambruk karena fondasinya tergerus oleh naiknya debit dan derasnya air sungai Batang Anai.
Melalui jalur jembatan kembar, kami tutup.
Dengan pertimbangan keamanan dikarenakan penyangga ataupun konstruksi dari jembatan sudah mulai tergerus oleh air.
Yang bisa dilalui sementara di jembatan ini hanya roda 2.
Hanya roda 2, roda 4 tidak diizinkan dan kami tutup.